Untuk mengetahui informasi terkini soal ketibaan jemaah Indonesia di Tanah Suci,
Kita terhubung dengan jurnalis Kompas.com Khairina Nasution di Madinah, Arab Saudi.
Mbak Khairina, hingga saat ini seperti apa kondisi dan juga berapa banyak jemaah haji yang telah tiba di Madinah, Arab Saudi?
Baik, Harjuno, sampai Kamis ini ya, pukul 7.24 waktu Arab Saudi.
Telah tiba 33.567 jemaah haji Indonesia telah tiba di Bandara Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah, Arab Saudi.
Mereka tergabung dalam 86 kloter dan telah ditempatkan di 106 hotel di Madinah.
Penempatan jemaah haji di Madinah berada di wilayah.
Syamaliyah, Garbiyah, dan Janubiyah yang semuanya merupakan wilayah di sekitar Masjid Nabawi Madinah.
Ya, Herina, untuk saat ini rangkaian ibadah haji seperti apa yang akan atau tengah dijalani oleh para jemaah haji yang telah tiba di Madinah?
Para jemaah haji yang tiba di Madinah sebagian besar melakukan ibadah wajib dan sunnah di Masjid Nabawi.
Biasanya berjalan kaki, walaupun cuaca di sini cukup terik ya kalau siang hari.
Tapi tidak menyurutkan semangat para jemaah itu untuk menjalankan ibadah wajib dan sunnah di Masjid Nabawi.
Selain itu juga mereka biasanya berziarah, lalu melakukan ibadah-ibadah lain.
Seperti bersolawat, membaca Al-Quran, dan seperti itu.
Sebelum akhirnya mereka akan diberangkatkan ke Mekah untuk mengikuti puncak haji.
Untuk saat ini kondisi cuaca juga cukup panas gitu ya.
Lalu seperti apa imbauan bagi jemaah haji Indonesia, terutama jemaah haji lansia yang saat ini berada di Madinah?
Baik, cuaca di Madinah cukup panas, sekitar 38 sampai 40 derajat Celcius di siang hari.
Oleh karena itu para jemaah, khususnya jemaah lansia, disarankan agar tidak terlalu memaksakan diri dalam beribadah.
Artinya beribadah disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Di tengah cuaca yang panas ini, Kemenag juga menyarankan agar para jemaah menjaga kesehatan.
Salah satunya dengan banyak minum air putih, lalu tidak menahan buang air kecil atau buang air besar.
Karena kondisi ini banyak memperburuk kesehatan jamaah.
Selain itu, di tengah cuaca yang terik dan panas, ada baiknya jamaah memperlengkapi dirinya.
Dengan payung atau tabir surya atau membawa handuk yang dibasahi begitu.
Agar suhu tubuh tidak terlalu terpengaruh oleh suhu yang sangat-sangat panas di luar sana. Gitu.
Kebanyakan jemaah haji Indonesia, khususnya lansia, memang mengalami gangguan karena cuaca yang panas.
Misalnya beberapa kemarin 9 jemaah sempat dilarikan ke
Kantor Kesehatan Haji Indonesia untuk dirawat karena mengalami penyakit ringan akibat cuaca.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Khairina Nasution, jurnalis Kompas.com.
Yang melaporkan langsung dari Madinah, Arab Saudi.